Ketua Umum Partai Gerindra sekaligus bakal calon wakil presiden dari Koalisi Indonesia Maju,
Prabowo Subianto berharap kalangan emak-emak dari pemilu 2019 lalu mengurungkan niat untuk meninggalkannya.
Prabowo minta emak-emak kembali untuk mendukungnya.
Prabowo mengaku banyak yang kecewa sejak dia memutuskan bergabung dalam pemerintahan di Kabinet Jokowi.
rivalnya pada pemilu 2019 lalu.
Padahal menurut Prabowo, dia bergabung dengan Jokowi untuk kemajuan bangsa.
Dia pun meminta kalangan emak-emak pendukungnya yang berencana meninggalkannya untuk mengurungkan niat tersebut.
Prabowo berharap kalangan emak-emak kembali mendukungnya dan tidak tersesat oleh hasutan yang memecah belah bangsa.
Berarti keputusan saya bergabung tidak salah.
Ya, mak-mak, tolong jelaskan.
Kepada teman-temannya yang belum ya.
Jadi yang tadinya mau ninggalin saya mohon kembalilah.
Jangan mau ikut yang tersesat.